Itu sapi jantan tapi jenis.
Dinas Pertanian Kabupaten Bandung, Jawa Barat berencana menerapkan metode stunning.
Atau pemingsanan hewan kurban sebelum disembelih.
Hal ini dilakukan agar proses pemotongan hewan bisa dilakukan tanpa melibatkan banyak orang.
Metode stunning pun sudah biasa digunakan, khususnya di rumah potong hewan.
Alat yang digunakan adalah senapan berpeluru hampa.
Yang ditembakkan ke bagian kepala hewan untuk membuatnya pingsan.
Namun metode ini hanya boleh dilakukan oleh orang yang terlatih.
Pemotongan dengan metode stunning hanya akan dilakukan di rumah potong hewan.
Yang ditunjuk oleh Dinas Pertanian.
Selain itu, warga diizinkan memotong hewan kurban di daerah masing-masing.
Dengan menerapkan protokol kesehatan.
Jadi masyarakat bisa melakukan, tetapi standar pencegahan COVID-19 itu dipakai.
Nah, kalau dulu itu yang namanya hari kurban itu ya hari hanya.
Jadi hari tasyriknya itu sebetulnya itu diperbolehkan gitu.
Tapi mereka merasa kurang afdol.
Nah, kalau sekarang kita himbau.
Jadi pelaksanaan kurban tahun ini itu bisa 4 hari.
Pertama hari hanya dan tambah 3 hari tasyrik gitu.
Jadi di masyarakat itu bisa disebar.
Jadi tidak satu hari diselesaikan, tetapi disebar.
Kemudian panitianya juga itu harus dibatasi gitu ya.
Menurut Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Bandung,
Metode stunning boleh diterapkan.
Sesuai dengan Fatwa MUI nomor 12 tahun 2019.
Tentang standar sertifikasi penyembelihan hewan.
Nah, dalam kondisi Idul Adha sekarang di masa pandemi COVID-19,
Memang itu bisa menjadi salah satu opsi gitu untuk mengurangi kerumunan pada saat penyembelihan gitu.
Karena biasanya kalau dalam kondisi normal,
Menyembelih sapi itu kan perlu banyak orang gitu.
Nah, kalau dengan
Stunning itu berarti ya dengan seorang saja sudah cukup gitu.
Karena posisi sapinya itu sudah tidak bergerak, tetapi bukan mati, pingsan.
Sehingga secara hukum fikih itu sapi masih memiliki hayatul mustaqiroh.
Nah, hayatul mustaqiroh itu menjadi salah satu syarat halalnya penyembelihan hewan.
Berdasarkan data dari Dinas Pertanian, pada 2019, 10.000 ekor hewan kurban.
Disembelih di Kabupaten Bandung.
Untuk membantu penyembelihan hewan kurban,
Pemerintah Kabupaten Bandung telah menyiapkan 7 RPH dengan kemampuan menyembelih 500 ekor sapi per hari.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.